Bisa dibayangkan siang ini masih di Cikampek, liburannya kapan?
Tapi itu dia, semangat pikniknya luar biasa. Sekarang kami ajak Anda untuk melihat.
Memang ada beberapa titik macet atau banyak titik macet, tapi sudah ada beberapa wilayah.
Yang disiapkan oleh Polda Metro Jaya dan juga Mabes Polri untuk mengurai kemacetan.
Itu yang dinamakan dengan jalur alternatif. Jalur alternatif.
Kalau biasa orang Jakarta bilangnya jalan tikus.
Tapi kita sekarang juga bisa lihat nih, kira-kira jalan tikus ini sudah banyak yang tahu.
Jadi jalur alternatif ini disiapkan apabila terjadi penumpukan kendaraan hingga 5 km dari pintu tol.
Ada dua jalur, yaitu jalur tol Cikampek dan juga Jagorawi.
Dan untuk mengurai kemacetan yang diprediksi menumpuk di tol Cikampek.
Kita lihat sekarang kendaraan dari Kalimalang menuju tol bisa dialihkan melalui arteri Kalimalang.
Meskipun di Kalimalang juga belum tentu tidak macet.
Apalagi ada pembangunan jalan tol Becak Ayu.
Ya di sana ya. Kita bisa keluar nih nanti di kawasan Tambun atau Cikarang untuk bisa menghindari kemacetan panjang di jalan tol Jakarta Cikampek.
Sementara itu bagi Anda yang menuju kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat,
Di lewat tol Jagorawi Anda bisa melalui Jalan Raya Bogor menuju Sentul Selatan.
Lalu kemudian masuk ke Bukit Pelangi.
Dan keluar nanti di Jalan Raya Puncak kilometer 72 di sekitar Gadok.
Gitu ya, Putri. Betul, dan ini Anda akan masuk ke kawasan perumahan.
Dan sekarang saya akan menunjukkan juga bagaimana.
Kemacetan yang sudah terlihat dan menggunakan aplikasi Waze.
Kita lihat sekarang C, ini real time. Kita akan lihat ini real time ya Putri ya.
Kita akan lihat bagaimana kondisi di jalan tol terutama yang ada di.
Pertama untuk Jagorawi dulu ya.
Kita lihat Jagorawi dulu.
Ini dari arah Bogor menuju Jakarta, Putri.
Bogor menuju Jakarta justru yang berwarna merah muda.
Kita lihat itu ada gerbang tol Cililitan, semuanya yang menuju arah masuk ke Jakarta.
Sementara itu yang keluar ke Jakarta warnanya hijau, jadi aman ya.
Sejauh ini untuk menuju ke Bogor.
Kemudian kita lihat untuk yang ke Cikampek sekarang.
Cikampek. Ini dia.
Warnanya kita lihat yang ke arah kanan menuju luar Jakarta.
Ini dari arah Halim menuju ke arah Tol Cikampek, Putri.
Begitu kalau kita lihat kondisinya merah merah pekat ya, merah tua.
Itu artinya kemacetan panjang terjadi di sana.
Betul. Kita lihat sekarang sampai di mana.
Kecepatannya sekitar hanya 12 km per jam.
Keluarnya ini ujungnya di mana kemacetan ini?
Kita akan lihat.
Rupanya ini di interchange Cikunir.
Ini seperti biasa ini menjadi titik-titik kemacetan yang menghubungkan antara tol Jor dan juga kemudian tol Jakarta Cikampek.
Dan ini maksimal, ya, maksimal 12 km per jam.
Jadi Anda harus sabar dari Halim sampai gerbang tol Cikunir cukup panjang Putri ya.
Mudah-mudahan bisa lebih sabar untuk menghadapi liburan.
Bawa bekal yang banyak.